Rancangan anggaran pendapatan belanja negara tahun 2018 telah resmi dirilis.
Mengusung semangat program nasional dalam pemerataan kesejahteraan masyarakat.
Penerimaan pajak masih menjadi fokus yang akan terus ditingkatkan.
Pemerintah akan melakukan ekspansi pajak dan menyisir potensi-potensi pajak.
Yang selama ini belum terdeteksi baik dalam maupun luar negeri.
Jika pada tahun ini penerimaan pajak berada di kisaran angka Rp1.400 triliun.
Maka pada 2018 rencana pendapatan pajak menjadi Rp1.600 triliun.
Langkah perbaikan perpajakan di tahun mendatang diharapkan dapat mendukung target perbaikan ekonomi sebesar 5,4%.
Seperti yang saya sampaikan, sesudah kita melakukan tax amnesty.
Maka kita akan makin memperkuat pendataan dan sistem informasi perpajakan.
Termasuk melakukan enforcement secara terukur.
Kita juga akan menggunakan data melalui automatic exchange of information.
Dan kita melakukan kerjasama internasional.
Pada dasarnya fokus kita adalah begitu banyak kerjasama internasional di bidang perpajakan.
Yang akan memberikan cukup banyak tambahan kemampuan kita untuk mengidentifikasi potensi pajak.
Yang selama ini belum taxable atau bisa menghindari perpajakan.
Pendapatan dari pajak ini rencananya turut dialokasikan untuk membantu program kemiskinan dan kesenjangan.
Pajak itu dibayar dengan tepat, sesuai dengan kemampuan.
Itu adalah salah satu untuk juga mengatasi inequality.
Sebab yang kaya itu memang harus membayar sesuai dengan kemampuan dia. Itu satu.
Kemudian kalau uang pajak ini bisa kita optimalkan sesuai dengan kapasitas dan kemampuan dia.
Ini yang kemudian kita pindahkan ke belanja.
Belanjanya adalah membantu satu orang yang memang menengah ke bawah.
Desain RAPBN 2018 diharapkan dapat mendukung program Nawacita pemerintah dalam meningkatkan keadilan sosial dan mengurangi kemiskinan.